tolong kasih jalan
Kasih jalan.
Pidana penjara seumur hidup.
Ya, tolong kasih jalan ya. Tolong kasih jalan. Tolong kasih jalan. Tolong kasih jalan. Tolong.
Tolong kasih jalan.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak (PPPA).
Dalam rilis resminya mendorong jaksa penuntut umum Kejati Jawa Barat.
Melakukan upaya banding terkait restitusi atau ganti rugi sebesar hampir 332 juta rupiah.
Yang dibebankan kepada Kementerian PPPA.
Jika merujuk pasal 1 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2004.
Tentang perlindungan saksi dan korban.
Kementerian PPPA menyebut yang dimaksud dengan restitusi.
Adalah ganti kerugian yang diberikan kepada korban.
Atau keluarga oleh pelaku atau pihak ketiga.
Jadi dari pengertian ini.
Tentu beban restitusi kepada negara dalam hal ini KPPA menjadi kurang tepat gitu ya.
Karena kejahatan dilakukan oleh perorangan gitu.
Jadi KPPA merupakan pihak yang justru punya kepentingan dari korban gitu.
Namun demikian tentu karena ini masih proses.
Yang belum inkrah.
Karena masih ada upaya banding dalam 7 hari ini.
Kami tetap menunggu lalu.
Sebelumnya, hakim membebaskan terdakwa kasus pemerkosaan 13 santriwati di Bandung.
Heri Wiryawan dari hukuman membayar restitusi.
Pertimbangannya, terdakwa telah dihukum seumur hidup.
Ahli hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar menyebut,
Hal ini dapat menjadi
Tidak tepat jika terdakwa masih memiliki harta benda yang dapat digunakan.
Untuk membayar ganti rugi kepada korban.
Nah, itu yang kalau menurut saya keliru.
Ya, orang di penjara seumur hidup kan juga tidak kehilangan harta bendanya.
Karena yang dihukum itu adalah pidananya.
Hak perdatanya masih hidup gitu.
Dia memiliki gedung, dia memiliki sekolah.
Dia memiliki barang, uang, itu masih diakui sebagai warga negara.
Meskipun dia berstatus sebagai tahanan gitu.
Nah, karena itu nomor satu kalau menurut saya seharusnya.
Kewajiban mengembalikan itu dibebankan dulu pada harta terdakwanya.
ya pada harta ininya.
Nah, kecuali kalau tidak cukup, maka negara yang harus bertanggung jawab.
Saat ini tim Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Dan Perlindungan Anak menyatakan terus berkoordinasi dengan
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Serta Dinas PPPA Provinsi Jawa Barat.
Dalam menyikapi putusan hakim tersebut.
Jika dalam upaya banding beban restitusi tetap diberikan kepada negara,
Deputi Perlindungan Khusus Anak Kementerian PPPA berharap akan adanya perundang-undangan.
Yang dapat menjabarkan prosedur guna mendukung pelaksanaan pembayaran restitusi tersebut.
Kasih jalan.
Pidana penjara seumur hidup.
Nahar menambahkan kepentingan para korban tetap menjadi prioritas utama.
Karena itu, diharapkan proses ganti rugi tetap akan berjalan dengan baik.
Dan terlaksana sesuai dengan prosedur saat keputusan hakim telah inkracht atau berkekuatan hukum tetap.